Saya nggak mungkin menabrak. Gini aja, Bu. Saya nggak mau memperpanjang urusan ini.
Dan saya terus terang aja.
Nggak mau membeli mobil.
Yang ada bercak darahnya seperti itu.
Takutnya akan membawa sial, Bu.
Apalagi mobil itu bekas menabrak orang.
Kunci dan surat-suratnya saya kembalikan.
Masalah pengembalian uang saya.
Ibu bisa transfer ke rekening saya.
Tiba-tiba nuduh Mama seperti itu?
Kalau ada darah di bumper mobil Mama.
Pasti orang itu adalah orang tuanya Aida.
Karena belakangan ini.
Sikap mama ke papanya Aida itu aneh banget, Ma.
Mama nggak melakukan itu.
Mama gak menabrak.
Waktu itu Mama cuma.
Mama jangan bohong deh sama aku.
Setelah itu Mama sering banget.
Pasti itu bukan karena Mama jatuh cinta kan sama papanya Aida.
Pasti itu karena mama merasa bersalah.
Dan Mama mau menebus kesalahan Mama.
Sebenarnya Mama kan yang menabrak orang tuanya Aida.
Mama yang melakukan semua itu.
Apa Aida dan papanya tahu soal ini?
Mereka nggak tahu. Mama takut. Mama nggak mau ngomong ke
Mama takut. Mama nggak mau.
Penjara. Karena Mama
Menghilangkan nyawa orang.
Mama nggak mau, Mama nggak mau. Ma,
Mau minta maaf. Iya, Mama.
Tahu. Kamu nggak tahu betapa tersiksanya batin Mama. Mama menjadi seorang pengecut.
Karena Mama nggak berani masuk penjara. Mama. Karena itu saya, Mama mendekati bapaknya Aida.
Mama berbuat baik kepada dia karena ingin menebus kesalahan Mama.
Tolongin Mama. Kamu jangan kasih tahu sama Aida. Kamu juga boleh kasih tahu siapa pun kalau Mama.
Yang menabrak. Tolong,
Indira, kali ini aja sayang.
Kamu gak boleh kasih tahu siapa-siapa.
Kamu nggak boleh kasih tahu siapa-siapa.
Kamu itu bisa ngasih jalan cepetan sedikit?
Aduh, aduh, ya ampun.
Kamu pastikan sengaja jatuhin diri kamu kan?
Supaya bisa aku tangkap?
Enggak lah, aku jatuh itu karena emang bajunya Omar tuh kegombrongan.
Jadinya susah tau gak keseret-seret.
Kamu itu banyak banget sih alasannya.
Sok-sok alasan baju oma lagi.
Bilang aja kamu emang pengen aku peluk.
Tadi kan pas aku jatuh kamu yang menangkap aku.
Padahal bisa aja sebenarnya kamu biarin aku jatuh.
Emang kamunya kali yang memeluk aku.
Aku itu lebih baik pelukan sama kambing daripada sama kamu.
Kamu tuh emang gak kreatif ya.
Ya udahlah, ngapain bahas itu sih?
Ayo cepetan, kita harus jalan.
Ini salah paham, Ra.
Aku bisa jelasin semua sama kamu.
Tiara, ini salah paham, Mara.
Ini nggak seperti kamu pikirkan.
Iya, Ra, kamu kenapa sih?
Aida harus tahu.
Kalau yang udah nabrak orang tuanya adalah Mama.
Aku harus minta maaf buat Mama.
Kamu nggak boleh kasih tahu siapa-siapa.
Gak boleh kasih tau siapa-siapa.
Kalau aku kasih tahu,
Nanti Mama pasti bisa kena masalah.
Kamu kenapa, Ra?
Iya, Ra, kamu kenapa sih?
Aduh, kenapa ya?
Kok dia minta maaf sama kamu?
Aku juga nggak tahu.
Jangan-jangan apaan?

aku juga gak tau
aku juga gak tau
aku juga gak tau
Gara-gara kan sekarang aku yang ada di samping kamu terus.
Jadi aku yang sial.
Kok kamu jadi sok tau kayak gitu sih?
Indira itu nggak mungkin berpikiran kayak gitu.
Ya siapa tahu sebenarnya dia males sama kamu.
Kamu tuh ngomong apa sih?
Ayolah, kita harus pulang sekarang. Ayo.
Aku betul-betul khawatir dengan kondisi Aida.
Bagaimana kalau dugaan aku benar?
Bagaimana kalau jantung Aida?
Jantung Aida nggak bisa bertahan selama itu.
Bye.
Kalau dokter bilang.
Mungkin jantung kamu hanya bisa bertahan sampai 3

Pasti kamu gak mau bikin Papa.

Tapi tenang saja, Da.
Bapak sudah ambil pinjaman ini.
Kamu harus bisa segera menjalani operasi cangkok jantung itu.
Mudah mudahan saja dokter bisa segera menemukan donor jantung yang cocok untuk kamu.